Lo gak bisa ikut ngerayain kemenangan.
Harus ikut kita pergi.
Sama Om Andika, Tante Tiana, dan juga gue. Tapi Dev.
Tuan benar, sayang.
Bisa ikut dengan rombongan Bapak. Iya, nggak apa-apa, Pak Andika. Ayo sayang, yuk. Iya, Ma. Maaf ya semuanya. Ini Pak. Udah. Lan. Kalau jalan lihat depan, terjatuh. Serius ya, pas Roman pengen baca puisi orang tuh pada
Walaupun ya gue iri lah.
Cuma dentingan gitar sama puisi lo.
Pas banget sih.
Kamu belajar dari Roman.
Aduh, gimana, Pak?
dia kan emang diam
Eh, bentar ya.
Alhamdulillah Roman menang.
Lomba puisi, Mak.
Jadi nanti hadiahnya.
Roman transfer ya.
Lumayan buat bantuin Bapak.
Keadaan bapakmu.
Keadaannya tambah parah.
Bapak itu komplikasi.
Jadi dia harus dioperasi lagi karena dia itu ada diabetesnya.
Bapak mau dioperasi, Mak?
Kau pulanglah ke Medan.
Bapak kau itu manggil-manggil nama kau terus, Man.
Kau pulang ya.
Mama tenang ya, Mak ya.
Papa pasti sembuh.
Roman langsung pulang hari ini ke Medan.
Roman bakalin temenin.
Bapak sama Mama.
Mama tenang.
Mama ya. Nanti Mama kasih tahu aku rumah sakitnya apa.

Belum cair ya?
Bob. Bokap gue mau dia.
Pak, Bu, maaf ya, Pak. Hati-hati, Man. Aduh, Yayang.
Kita ini kan lagi acara keluarga. Nanti aja.

Time, family time.
Roman ya Pak.
Bapak pasti sembuh, Pak.
Iya mbak, ini saya, Roman.
Oh, ada ya? Tiket ke Medan jam berapa, Mbak?
Bapak pasti sembuh ya, Pak.
Tunggu, Roman.
Bapak akutin.
bapak aku tin
Besok dioperasi.
Udah, aku mau ke Medan.
Man, aku turut bersedih ya, Man.
Atas kejadian bapak kau.
Kau yang kuat.
Dan jangan lupa.
Jangan pernah kau tinggalin sholat.
Doakan bapakku ya.
Aku titip kamarku sama motorku ya sini.
Papa harap acara keluarga seperti ini.
Bisa kita lakukan sering-sering, ya nggak?
Iya benar Mas, aku setuju sama kamu.
Pokoknya sesibuk-sibuknya kita.
Keluarga itu tetap nomor satu.
Mau jalan lagi nggak?
Jalan ke mana sih?
Gue mau istirahat.
Lagian dari tadi jalan mulu.
Roman mau ke Medan hari ini juga.
bapaknya mau ke medan
Papanya mau dioperasi.
Lo gak mau nemuin dia sebelum dia pergi?
Anterin gue ke bandara yuk.
Roman mau ke Medan.
Bokapnya mau operasi.
Iya, ini kan urgent. Urgent?
Ya emang gak ada hubungannya sama gue.
Tapi kan Roman itu temen gue.
Apa salahnya gue support dia?
Wulan, kamu itu mau ke mana lagi sih?